Sesi tanya jawab kepada ahli tim hukum Ganjar Mahfud M. Lutfi Yazid.
Sempat menyebut nama tim hukum Prabowo Gibran, Yusril Ihza Mahendra.
Lutfi bilang bahwa Yusril sempat mengatakan.
Andaikan saya Gibran, saya akan meminta dia untuk tidak maju pencawapresan.
Pasca putusan MK yang meloloskan batas usia.
Hal ini pun jadi dijawab Yusril di persidangan.
Ada seorang pakar ya, hukum tata negara, Yusril Ihza Mahendra.
Dia di dalam wawancara dia dan di berbagai media dia mengatakan bahwa.
Putusan nomor 90 Mahkamah Konstitusi itu cacat hukum secara serius.
Bahkan mengandung penyelundupan hukum.
Karena itu dia berdampak panjang putusan MK itu.
Andaikan saya Gibran, maka saya akan meminta kepada dia untuk tidak maju terus pencawapresannya.
Saya mohon tanggapan dari saudara.
Kata-kata yang mengatakan, andai kata saya Gibran, saya akan minta kepada dia.
Andai kata saya Gibran, saya akan bersikap seperti ini, itu baru logis.
Andai kata saya Gibran, saya memilih saya tidak akan maju.
Karena saya tahu bahwa putusan ini problematik.
Sementara itu Yusril Ihza Mahendra pun menanyakan kepada ahli hukum tata negaraan Eko Widiarto.
Dalam sidang sengketa Pilpres terkait sampai kapan menunggu kepastian hukum dan keadilan.
Dan ahli menjawab bahwa inilah tugas.
Mahkamah Konstitusi untuk mengakhiri perkara.
Kata-kata yang mengatakan, andai kata saya Gibran, saya akan minta kepada dia.
Andai kata saya Gibran, saya akan bersikap seperti ini. Itu baru logis.
Jadi yang saya ucapkan adalah, andai kata saya Gibran, saya memilih saya tidak akan maju.
Karena saya tahu bahwa putusan ini problematik.
Adalah satu perdebatan yang tak berujung dalam filsafat hukum.
Ketika kita mencari keadilan dan kepastian hukum.
Kita tahu al-adalah adalah substansi daripada hukum itu sendiri.
Tapi ketika kita berbicara dalam konteks penyelenggaraan negara.
Kita tidak mungkin mencari sesuatu yang tak berujung, tapi kita harus mengambil sebuah keputusan.
Itu problematik kalau dilihat dari filsafat hukum, etik, dan lain-lain.
Tapi dari segi kepastian hukum, putusan 90 itu jelas sekali.
Pertanyaan saya kepada saudara adalah, ketika saudara menginginkan mahkamah ini.
Lebih substansi membahas sesuatu sampai kepada keadilan yang hakiki.
Pertanyaannya, sampai kapan kita akan menyelesaikan persoalan ini?
Kita tahu dalam filsafat hukum persoalan keadilan dan kepastian hukum itu.
Tapi ketika kita dihadapkan kepada kasus yang konkret, menurut saudara.
Apakah kita harus berdebat tentang keadilan yang tak berujung?
Atau kita harus mengakhirinya dengan sebuah kepastian hukum.
Yang judulnya dalam slide ini terkait dengan unwilling dan unable.
Memang kepastian hukum itu menjadi sangat penting, apalagi dalam.
Azas yang berlaku di sini adalah.
Ubi jus incertum, ibi jus nullum. Tidak ada kepastian hukum, maka tidak ada hukum.
Dan memang benar, semuanya harus ada akhirnya.
Di sinilah peran Mahkamah Konstitusi untuk menciptakan kepastian hukum itu.
Dan untuk mengakhiri perkara-perkara.
Atau masalah-masalah yang berkembang.
Saya yakin banyak sekali pengaduan-pengaduan ke Bawaslu yang masih belum selesai.
Atau belum sempurna diselesaikan oleh Bawaslu.
Tugas siapa? Perkara harus selesai.
Mahkamahlah tempat terakhir untuk menyelesaikannya.
Kemudian dalam masalah ini tentunya mahkamah harus berpegang bahwasannya.
Tidak ada lagi proses hukum yang dapat ditempuh untuk menilai kebenaran dan keadilan.
Maka apakah hal semacam itu tidak dapat dibenarkan dan diterima?
Mahkamah akan memberikan atau menjustifikasi pelanggaran yang sangat serius.
Dan mencederai konstitusi dan demokrasi.
Inilah titik akhirnya yang harus mengakhiri semua perkara yang ada di tangan mahkamah.